Sejumlah tempat wisata menjadi incaran di libur panjang Idul Adha kali ini.
Aktivitas liburan apa saja yang bisa menjadi referensi Anda dan juga keluarga?
Kita sapa ada Arief Kurniawan di Jakarta, kemudian ada Ghea Klarissa di Surabaya.
Serta ada Laisa Nisa di Bandung, Jawa Barat.
Oke, selamat sore Arief, Ghea, dan juga Laisa.
Saya mau ke Jakarta, ke Arief terlebih dahulu.
Kalau saya intip ini ada di pelataran di depan atau sekitar Museum Fatahillah, sangat ramai sekali.
Boleh dibagikan kepada kami sebenarnya aktivitas apa sih yang bisa dilakukan oleh masyarakat dan juga keluarga?
Selain itu mungkin jalan jalan naik sepeda dan lainnya apa saja, Arief?
Ya, selamat sore Tiffany, betul sekali memang pada hari libur.
Pada hari ini 29 Juni memang kawasan wisata Kota Tua ini ramai sekali dikunjungi oleh para pengunjung.
Dan dikutip dari kantor berita Antara itu kemarin pada hari pertama cuti bersama.
Jumlah pengunjung di Kota Tua ini mencapai hampir 7.000 orang.
Nah, dari pantauan kami di hari ini dan juga informasi dari para pedagang di sini dan juga para penyedia jasa wisata yang ada di sini.
Ini pada hari ini di hari 29 Juni Idul Adha Lebaran pemerintah itu lebih ramai jika dibandingkan dengan kemarin.
Jadi jika kemarin hampir 7.000 orang, dapat dipastikan pada sore hari ini itu lebih dari 7.000 orang mengunjungi wisata Kota Tua.
Dan memang kenapa tempat ini selalu menjadi favorit warga?
Anda bisa lihat di belakang saya nih, di alun-alun Kota Tua, di depan Museum Sejarah Jakarta ini semua warga Jakarta dan sekitar pada ramai-ramai ke sini.
Dan makin sore makin ramai.
Karena memang di sini satu kenapa ramai?
Karena gratis, warga yang datang ke sini cukup naik kendaraan umum atau kendaraan pribadi.
Sudah disediakan kantong-kantong parkir naik Transjakarta.
Tinggal turun di stasiun BNI, jalan sedikit sudah sampai.
Dan ini dari pantauan kami sejak pukul 15 tadi hingga sore hari ini nih jumlah pengunjung yang datang sangat ramai sekali.
Dan di sini tidak hanya untuk spot nongkrong saja.
Tapi rata-rata untuk nyari titik-titik spot-spot instagramable untuk upload-upload foto.
Dan juga bisa dibilang ngabuburit ya, jalan-jalan sore.
Karena cuacanya sangat bagus, mendukung, tidak terlalu panas.
Tapi juga kondisi juga belum terlalu gelap.
Nah, di sini tempat-tempat.
Wisata yang bisa dinikmati itu di sekeliling sini tuh ada 5 museum.
Yang bisa dinikmati ada Museum Wayang, Museum Mandiri, Museum BI, Museum Keramik.
Itu bisa dikunjungi di sini, tapi sayangnya hanya buka sampai pukul 3 sore saja.
Tapi buka dari jam 10.
Dan di sini juga para pengunjung bisa menikmati salah satu penyedianya adalah jasa penyewaan sepeda ontel.
Yang memang sudah ikonik, sudah terkenal dan menjadi ikon dari wisata Kota Tua.
Dan ini adalah salah satu.
Sepeda ontel yang disediakan di sini.
Dan ada dua, tapi sebetulnya ada banyak yang menyediakan.
Karena memang di Kota Tua ini didukung oleh 200 lebih komunitas yang tidak hanya menyediakan sepeda ontel.
Namun juga menyediakan seperti ramalan, lalu juga patung karakter, sampai tato temporer.
Nah, saya akan berbincang dengan salah satu penyedia jasa sepeda ontel.
Halo, selamat sore Pak.
Sore, Pak.
Dengan Pak siapa?
Libur Lebaran.

Atau omset gimana, Pak?
Kalau liburan sekarang ini dibilang rame ya kurang itu ya, sedang-sedang aja lah dibandingkan sama libur-liburan yang kemarin-kemarin itu.
Tapi jika dibandingkan kemarin nih hari Rabu, hari ini lebih ramai nggak?
Omset gimana Pak? Ningkat nggak Pak?
Ya omset ya paling-paling naik 100 ribu lah gitu dibandingkan kemarin lah gitu.
Tapi ada peningkatan lah Pak ya?
Alhamdulillah ada peningkatan.
Sewa sepeda ontel berapa nih Pak?
Setengah jamnya 20.000.
Selain sepeda, apalagi yang didapat?
Selain sepeda di sini kan banyak komunitas pengamen, komunitas patung, dan garis tangan.
Ya, di sini semua komunitas di Kota Tua kurang lebih.
200. Ini kalau naik sepeda ontel selain dapat sepeda, topi ini juga dapat ya, Pak?
Satu paket kalau cowok berarti pakai topi cetok.
Kalau cewek berarti topi yang depan.
Gitu.
Buka dari jam berapa sampai jam berapa, Pak?
Dari jam 8 sampai jam 8.
Kalau targetnya penutupan lapangan sampai jam.
9. Jadi masih sampai ntar malam ya, Pak?
Masih sampai ntar malam.
Sampai ntar malam.
Makin malam makin rame nggak, Pak?
Oh, kalau di sini makin malam malah padat banget ini.
Nanti jam 7, setengah 8 udah padat.
Apalagi sore ini sampai malam ada akustik, Pak, ya?
Paling banyak sehari ini sewa?
Banyak lah Pak yang sewa sepeda Bapak.
Lumayan, alhamdulillah ada peningkatan gitu.
Punya berapa unit, Pak?
Satu orang dua unit yang di lapangan.
Jadi 36 orang.
Di sini komunitas ontel 36 kali dua sepeda.
Berarti sampai nanti selesai libur panjang, insya Allah ramai terus Pak ya?
Insya Allah, mudah-mudahan ramai terus lah.
Oke, Tiffany, itu tadi bincang-bincang saya dengan penyedia jasa sepeda ontel.
Dan tadi sudah didengar nih semakin malam semakin rame.
Karena di sini juga banyak kafe-kafe, tempat kopi-kopi.
Jadi mayoritas memang keluarga muda, remaja-remaja.
Atau pasangan-pasangan muda-mudi yang ingin nyari liburan gratis tapi terjangkau.
Nah, bisa nih datang ke wisata Kota Tua karena sampai nanti pukul 9 masih buka tempatnya.
Oke, murah meriah ya, liburan sekalian nambah wawasan.
tapi catatannya udah berubah
Untuk orang tua jangan sampai anak-anak terlepas, tetap harus dijaga ya.
Baik, Arief, saya akan bergeser ke Surabaya.
Ghea, kalau di Surabaya apa saja yang bisa menjadi referensi untuk mengisi liburan Idul Adha?
Libur panjang kali ini.
Ada satu alternatif wisata yang bisa dinikmati oleh keluarga tentunya bersama buah hati tercinta.
Nah, saat ini saya berada di salah satu ruangan.
Artinya pada wisata alternatif kali ini adalah wisata yang menawarkan pengalaman seru.
Kita dibawa seolah menjelajahi ke Pulau Dinosaurus.
Seperti di belakang saya ini juga Anda melihat ada dinosaurus yang nantinya akan diedukasikan kepada pengunjung yang datang.
Dan memang ini terlihat, Tiffany, antusias dari masyarakat khususnya warga Surabaya, khususnya anak-anak di libur panjang.
Ini begitu tinggi dan ini tampak sudah mulai terlihat ada beberapa anak-anak yang begitu antusias untuk mengikuti dari ruangan ke ruangannya.
Untuk prosesnya sendiri tahapannya tadi ketika pengunjung datang.
Ini memang dalam satu hari ada beberapa sesi yang dimulai dari pukul 10.30 waktu Indonesia bagian Barat.
Nantinya di sini kita akan diajak untuk berpetualang selayaknya berada di Pulau Dinosaurus.
Dan yang menariknya adalah.
Di sini tidak hanya untuk pengenalan atau edukasi terhadap dinosaurus saja, namun juga menampilkan atraksi dari superhero lokal atau Adi Satria, yaitu Gundala dan juga Godam.
Dan itu menjadi daya tarik dari para pengunjung yang masuk ke sini yang didominasi oleh anak-anak dan memang dari masyarakat yang tadi sempat kami wawancara.
Ini merasa memang alternatif wisata yang baru dalam ruangan ini sangat menyenangkan karena cukup baru di kota Surabaya begitu.
Di ruangan ini akan ditunjukkan salah satu jenis dinosaurus bernama Triceratops.
Nah, kalau Anda melihat di belakang saya ini, nah ini merupakan dinosaurus yang memiliki cula tiga selayaknya seperti badak.
Pada saat masuk ke ruangan ini, Triceratops akan keluar, kemudian menyapa pengunjung anak-anak yang datang dan mendekati dan berinteraksi.
Secara langsung kepada pengunjung, dan ini merupakan salah satu pengalaman baru anak-anak yang nantinya mereka juga dibekali rompi layaknya berpetualangan di Pulau Dinosaurus.
Dan juga nanti diajak juga untuk berperang begitu melawan dinosaurus-dinosaurus yang mulai menjadi liar begitu.
Nah, Tiffany, untuk mengetahui informasi lebih lanjut lagi, kali ini akan hadir bersama saya salah satu PIC dari Tentu tidak, Vulcanus. Tapi bagaimana?
Di dengan Bapak Renner untuk mengetahui sebenarnya bagaimana konsep dari Dino Island atau Pulau Dinosaurus ini.
Selamat sore Bapak. Bapak bisa diceritakan nggak kalau konsep dari Dino Island sendiri seperti apa sih?
Hmm.
bapak renner juga memberitahukan beberapa pengetahuan pengetahuan umum tentang dinosaurus dinosaurus kepada anak anak dan pengunjung yang antusias
Memberitahukan beberapa pengetahuan-pengetahuan umum tentang dinosaurus.

Kita harus melindunginya dari serangan gelombang suara ini. Kemudian bagaimana antusiasme dari masyarakat khususnya di masa liburan seperti saat ini?
Oh iya, pengunjung di sini ya, anak-anak dan orang tua sangat antusias.
Ya, untuk lebih tahunya lebih baik bisa datang sendiri ke sini ya.
Waktu kita tidak banyak. Kami masih ada sampai tanggal 16 Juli.
Ini bisa melihat dengan sendirinya di sini.
Berapa antusiasnya dan bagaimana serunya experience di sini bersama kami dan Adi Satria yang kebetulan hadir di acara kali ini.
Ada hitungan ketiga, Terima kasih Bapak untuk informasinya.
Tiffany, untuk dalam satu kali sesi ini akan dimasuki kurang lebih ada 20 orang dalam satu kali rombongan.
Dan nantinya memang ini diajak ada sekitar 4 ruangan.
Dalam satu ruangan itu ada 5 menit waktu atau durasinya. Nah,
Untuk yang closing ya atau yang paling menarik dari rangkaian. Lihat.
Ruangan Dino Island ini adalah di terakhir karena nantinya para peserta atau pengunjung akan bertemu dengan tokoh superhero lokal tadi.
Yaitu Gundala dan juga ada sosok dinosaurus yang cukup terkenal di tengah anak-anak, yaitu T-Rex begitu.
Dan tentunya ini mendapatkan perhatian yang cukup tinggi dari masyarakat, Tiffany.
Oke baik, terima kasih Ghea.
Selamat menikmati waktu liburannya dengan dinosaurusnya.
Saya akan bergeser ke Bandung, Jawa Barat.
Laisa, bisa dijelaskan kepada kami posisi Anda atau lokasi tempat Anda berada saat ini?
Dan aktivitas keseruan apa saja yang bisa dijadikan referensi liburan oleh masyarakat?
Memang jika kita berbicara wisata di Kota Bandung, ini salah satu destinasi yang masih menjadi primadona begitu dari dulu sampai sekarang adalah di lokasi tempat saya berada saat ini, yaitu alun-alun Kota Bandung.
Ini menjadi favorit, Tiffany.
Pertama memang karena ini alun-alun Kota Bandung ini sendiri merupakan landmark begitu dari Kota Kembang, sehingga memang banyak wisatawan, khususnya wisatawan dari luar kota maupun wisatawan domestik dari Kota Bandung yang sering menghabiskan waktu begitu berkunjung ke alun-alun Kota Bandung.
Selain itu juga alun-alun Kota Bandung ini letaknya ini terletak di pusat kota begitu, cukup strategis sehingga mudah diakses begitu dari mana-mana begitu, dari wisatawan yang pintu masuk wisatawan menuju ke Kota Bandung ini sendiri.
Selain itu yang paling penting tentunya Tiffany, untuk di alun-alun Kota Bandung ini sendiri adalah wisata yang termasuk murah meriah.
Mengapa? Karena memang untuk masuk ke kawasan alun-alun Kota Bandung ini tidak dipungut biaya sama sekali alias gratis.
Masyarakat bisa datang berbondong-bondong bersama keluarga mereka untuk menghabiskan waktu libur di alun-alun Kota Bandung ini tanpa mengeluarkan speser biaya pun.
Ini untuk di libur Lebaran Idul Adha kali ini memang untuk alun-alun Kota Bandung dibuka sejak pukul 8 pagi hingga sekitar pukul 5 sore nanti.
Dan pantauan kami memang situasinya ini walaupun sebentar lagi mau tutup begitu dan juga tadi sempat diguyur hujan di kawasan alun-alun ini juga keramaian atau kemeriahan warga yang datang ke alun-alun ini masih cukup terasa, Tiffany.
Apa saja sebenarnya yang bisa dilakukan untuk berwisata di alun-alun Kota Bandung ini? Pertama tentunya kita bisa bermain di kawasan lapangan rumput sintetis yang ada di alun-alun Kota Bandung di sini.
Khususnya anak-anak bisa berlarian begitu sambil bermain di atas rumput.
Selain itu juga memang di alun-alun Kota Bandung ini juga dilengkapi dengan playground begitu untuk anak-anak yang bisa dinikmati anak-anak juga secara gratis.
Dan bagi misalnya yang sudah bosan bermain di kawasan lapangan di alun-alun Kota Bandung, juga bisa melipir sedikit begitu ke pinggir alun-alun Kota Bandung, di mana di situ juga sudah tersedia ada bus wisata Bandros.
Ini dengan tiket sekitar 20.000 saja, masyarakat yang ingin berwisata menikmati jalan-jalan ataupun landmark-landmark, gedung-gedung.
Begitu di Kota Bandung bisa berwisata sambil berjalan-jalan di atas bus wisata tersebut dengan harga Rp20.000 saja.
Nantinya memang dalam perjalanan sekitar selama 40 menit, para wisatawan di dalam Bandros itu akan diajak gitu untuk berkeliling ke berbagai titik-titik utama di Kota Bandung.
Seperti Gedung Sate atau Gasibu dan juga Asia Afrika.
Selain itu juga Tiffany, memang ini alun-alun Kota Bandung tadi sudah saya katakan memang strategis begitu, karena memang jika pun sudah bosan, lokasi alun-alun ini juga dekat dengan lokasi-lokasi wisata.
Wisata lainnya yang juga cukup populer di Kota Bandung.
Seperti misalnya bagi Anda yang ingin berwisata kuliner dari alun-alun Kota Bandung ini dekat sekali dengan kawasan Cibadak ataupun Braga yang menawarkan berbagai macam kafe-kafe atau makanan-makanan yang populer begitu di Kota Bandung.
Selain itu juga kawasan alun-alun ini juga dekat dengan kawasan wisata sejarah Asia Afrika yang juga ini populer khususnya untuk berwisata swafoto begitu dan berwisata sejarah, Tiffany.
Oke, baik. Terima kasih Laisa atas referensi liburannya dan juga.
Sebelumnya ada Ghea Klarissa serta Arief Kurniawan.
Selamat menikmati libur panjang, selamat jalan-jalan ya.